Usaha kecil menengah ikut merasakan dampak merebaknya pandemi COVID-19.
Sepinya pembeli membuat puluhan pedagang di Mall CBD Ciledug, Tangerang, Banten memilih tutup toko pada Selasa siang.
Menurut keterangan pedagang, sepinya pengunjung sudah terjadi sejak satu pekan terakhir.
Para pedagang memilih tutup karena tak sanggup membayar gaji karyawan dan sewa toko sebesar 25 juta rupiah per bulan.
Para pedagang pun mendatangi kantor pengelola pusat perbelanjaan meminta dispensasi sewa bulanan sebesar 50%.
Namun belum ada jawaban dari pihak pengelola.
Untuk mengakali pendapatan, pedagang memanfaatkan jualan secara online.
Penurunan pendapatan juga dialami pengusaha usaha laundry atau jasa cuci pakaian.
Sejumlah usaha laundry di kawasan Duren Sawit dan Cipinang, Jakarta Timur mengalami penurunan omset 20 hingga 50%.
Menurut keterangan pengusaha jasa laundry, konsumen memilih mencuci sendiri pakaiannya untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Ini orang cuma naruh, ngambilnya lama. Ya gitu, yang ngambil-ngambilnya sedikit-sedikit, nggak kayak biasanya. Oh ya. Tapi rata-rata customer-customer yang itu pada pakai masker. Di awal bulan masih lumayan, ya ke sini-kesini ya.
Sementara itu, petugas gabungan membubarkan paksa pengunjung sebuah
Warung kopi di Jalan Koblen di Surabaya, Jawa Timur.
Hal ini dilakukan guna melaksanakan perintah Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Untuk membubarkan kerumunan warga demi mencegah penyebaran COVID-19.
Tugas mengatakan pihak keamanan Surabaya akan terus mengawasi tempat umum agar warga tetap berada di rumah.
Salah satu pelanggan warung mengaku tidak tahu bahwa warung kopi juga terhitung sebagai pusat keramaian.
Di rumah kan bisa, Mas? Gak ada warung buka, Pak. Tokonya tutup, Pak. Terus ini pulang, Mas? Dalam kesempatan tersebut, petugas juga melakukan penyemprotan disinfektan ke sejumlah warung kopi yang ada di kawasan Buburan, Surabaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.